Provinsi Banten menyimpan potensi pertumbuhan ekonomi yang cukup besar.
Tercatat lebih dari 1.600 perusahaan yang berada di Provinsi Banten dengan industri strategis seperti baja dan kimia dasar.
Ini yang menjadikan Bank Indonesia hadir di Provinsi Banten.
Hadirnya KPW Bank Indonesia di Provinsi Banten menjadi wujud komitmen Bank Indonesia dalam mendukung pemerintah daerah terutama dalam sektor perekonomian.
Guna mendorong tingkat inflasi pada level rendah dan stabil, serta pengembangan sektor riil dan UMKM.
Hadirnya kantor perwakilan Bank Indonesia di Provinsi Banten merupakan wujud komitmen kami untuk senantiasa mendukung pemerintah daerah.
Dalam memastikan pertumbuhan ekonomi yang sehat dan berkelanjutan yang disertai terjaganya inflasi.
Sebagai provinsi yang terbilang relatif muda di Indonesia, kami meyakini ekonomi Banten akan terus berkembang dan mampu berkontribusi bagi kuatnya perekonomian nasional.
Dalam perekonomian di Pulau Jawa, Banten tercatat telah berkontribusi sebesar 7% atau sekitar 4% terhadap ekonomi nasional.
Hal tersebut sangat diapresiasi oleh Gubernur Bank Indonesia.
Pencapaian ini akan terus berkembang seiring dengan pembangunan infrastruktur yang akan memberikan manfaat kepada masyarakat Banten.
Bank Indonesia yakin kinerja ekonomi tersebut dapat terjaga dan semakin berkualitas ketika berbagai proyek infrastruktur yang sedang dibangun akan memberikan manfaat bagi masyarakat di Provinsi Banten.
Banten. Dalam rangkaian acara kegiatan ini,
Bank Indonesia juga memberikan bantuan dalam bentuk kerajinan Indonesia dan budaya.
Dengan memberikan sarana produksi dan sarana kesenian berupa alat tenun dan alat musik kepada beberapa sanggar seni yang telah terorganisasi secara baik dan berkomitmen tinggi.
Guna mendukung pelestarian budaya Banten dan membawa nama baik Indonesia di mata dunia.